Para tamu dengan jenis tiket apa pun dapat menikmati fasilitas yang ada tanpa tambahan biaya alias gratis.
Nyidam atau mutah-mutah, mual-mual.
Dengan ini para ilmuwan meyakini bahwa padi yang mereka produksi dapat membantu negara-negara yang sering menghadapi angin topan dan juga banjir.
Untuk five point consensus lebih spesifiknya. Di masa lalu
Dia akan membutuhkan kalori atau membakar kalorinya.